Di tengah kondisi perekonomian global yang bergerak perlahan,
Saat ini sektor pariwisata dan industri menjadi salah satu sektor utama.
Yang mendorong pertumbuhan ekonomi dalam negeri.
Berdasarkan kajian ekonomi dan keuangan regional Bank Indonesia,
BI dan pemerintah sepakat untuk melakukan koordinasi kebijakan.
Yang mempercepat peningkatan daya saing kedua sektor.
Terutama 10 destinasi prioritas wisatawan dalam dan mancanegara.
Rapat koordinasi yang digelar di Yogyakarta.
Dihadiri oleh sejumlah menteri terkait dan pimpinan daerah.
Dalam upaya mempercepat peningkatan daya saing,
BI dan pemerintah sepakat untuk konsisten serta bersinergi.
Dengan implementasi yang tepat waktu dan terukur.
Terutama dalam pengembangan akses terhadap destinasi pariwisata.
Pelabuhan, dan mempercepat pembangunan Bandara Kulon Progo.
Kita meyakini bahwa untuk pariwisata di Indonesia.
Itu untuk dikembangkan dan untuk bisa lebih mempunyai daya saing.
Itu kita mesti memberikan perhatian pada tiga strategi.
Yaitu strategi akses untuk memberikan akses sehingga wisatawan mancanegara.
Maupun Nusantara bisa datang ke objek-objek pariwisata kita.
Kita perlu attraction, jadi perlu ada satu tampilan.
Atau sesuatu branding daripada kegiatan pariwisata itu.
Dan juga amenities, yaitu daya dukung.
Jadi perlu ada infrastruktur dan daya dukung lainnya.
Kita meyakini bahwa untuk meningkatkan daya saing industri.
Kita perlu memperkuat institusi, perlu memperkuat insentif perdagangan dan investasi.
Perlu memperkuat sumber daya manusia dan tenaga kerja.
Infrastruktur, efisiensi teknis dan business service.
Akses kepada pembiayaan, dan akses kepada pasar.
Kita perlu melakukan konsolidasi, upgrading.
Dan juga perlu melakukan deepening agar kita betul-betul menjadi lebih kompetitif.
Di Jawa ini utamanya ada 3 D destinasi.
Jadi itu satu rangkaian tiga destinasi utama yang dikunjungi oleh para wisatawan.
Sehingga kami dari PUPR ini.
Khususnya untuk accessibility, kita akan sangat memprioritaskan dukungan itu.
Alhamdulillah Pak Gubernur Sekda punya program dan sudah mengutuk-utuk gitu.
Untuk dikembangkan dibangun di Kulon Progo.
Di tahun 2016, BI memperkirakan pertumbuhan ekonomi Pulau Jawa
Dapat mencapai 5,49%.
Dengan infrastruktur yang baik serta interkoneksi yang mendukung,
Yogyakarta dan daerah-daerah lainnya dinilai mampu meningkatkan pencapaian pertumbuhan ekonomi Indonesia yang optimal.